Penyelundupan 3 kontainer minuman keras impor dan 16 juta lebih rokok ilegal asal Singapura.
Di Terminal Peti Kemas Surabaya, Kamis siang berhasil digagalkan Direktorat Bea dan Cukai Jawa Timur 1.
Barang ilegal yang dapat merugikan negara hingga 57,7 miliar rupiah.
Jika masuk ke Indonesia tersebut langsung dimusnahkan oleh Menteri Keuangan Sri Mulyani.

Yang diangkut menggunakan 3 kontainer berhasil digagalkan Direktorat Bea dan Cukai Jawa Timur 1.
Barang ilegal tersebut dimusnahkan oleh Menteri Keuangan Sri Mulyani.
Dengan didampingi Dirjen Bea dan Cukai bersama jajaran petinggi TNI Polri, Komisi 11 DPR RI, serta Kejaksaan.
Selain itu, Bea Cukai menyita 16,8 juta lebih batang rokok ilegal.
Menurut Sri Mulyani, barang selundupan seperti miras tersebut dapat merugikan negara hingga 57,7 miliar rupiah.
Modus yang digunakan adalah importir dari PT Golden Pratama memalsukan dokumen dengan menuliskan izin impor.
Berupa benang polyester ketika akan dikirim ke Pelabuhan Tanjung Perak.
Temuan ini akan ditindaklanjuti sesuai prosedur hukum.
Lalu kami melakukan pemusnahan untuk barang MMA di lapangan Bea Cukai Jakarta.
Jumlahnya itu bisa ribuan botol. Jadi memang selama ini dari sisi frekuensi maupun jumlahnya cukup besar.
Tentu karena ini adalah barang yang ilegal, maka tindakannya adalah pemusnahan.
Apabila proses pengadilan dan tuntutan sudah bisa selesai dan bisa dilakukan secara kerjasama yang baik.
Antara kejaksaan dan dalam hal ini pengadilan juga melakukan sidang cukup cepat.
Sehingga status dari barangnya itu sendiri bisa ditetapkan.
Karena selama dia belum statusnya adalah legal, maka dia tidak boleh diperdagangkan.